Per 31 Mei 2022, Kementerian Kesehatan mencatat penambahan 4 kasus baru diduga hepatitis akut misterius.
Dari total 20 pasien saat ini angka total kasus berkategori probable hepatitis akut misterius mencapai 6 orang pasien dan 14 kategori pending atau sedang menunggu hasil pemeriksaan laboratorium.
Sementara 26 lainnya berkategori discarded atau dikeluarkan karena tidak masuk dalam kategori mana pun.
Saat ini kasus probable hepatitis akut terbanyak ditemukan di wilayah Jakarta dengan 3 kasus, sementara Jambi, Jawa Tengah, dan Denpasar masing-masing satu kasus probable.
Di Indonesia, demam menjadi gambaran gejala dengan presentasi tertinggi yang dialami pasien hepatitis akut misterius.
Gejalanya di Indonesia itu terbanyak adalah demam ya.
Jadi demam itu paling tinggi hampir semua pasien.
Gejala-gejala yang lain hampir sama dengan yang di negara-negara lain, yaitu ada kuning, ya, ada mual muntah, kemudian ada diare.
Saya kira ini menjadi ciri khas dari hepatitis akut ya.
Kementerian Kesehatan memastikan fasilitas layanan kesehatan seperti puskesmas dan klinik swasta wajib dapat memberikan pelayanan dasar untuk menangani pasien dugaan hepatitis akut.
Seperti wajib mengenali gejala awal lanjut.
Dan akut dari pasien yang diduga mengalami hepatitis akut misterius.
Tim Liputan CNN Indonesia.